Babak baru pengusutan ulang kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon makin terbuka.
Usai Direskrimum Polda Jabar menangkap satu dari tiga buron bernama Pegi Setiawan alias Perong di Bandung.
Kabid Humas Polda Jabar Kombes Jules Abraham menyebut penyidik akan melakukan pemeriksaan ulang.
Maupun tambahan yang diperlukan untuk menjerat Pegi Setiawan.
Tentu akan berkembang, Mbak. Tentu akan berkembang bahwa kita akan melakukan pendalaman.
Melakukan pemeriksaan ulang, pemeriksaan tambahan terhadap narapidana yang ada.
Terhadap Pegi Setiawan yang sudah kita DPO-kan.
Maupun mungkin kita memerlukan keterangan saksi, surat maupun petunjuk yang akan menguatkan.
Daripada persangkaan yang akan kita kenakan terhadap Pegi Setiawan.
September 2016, Kapolres Cirebon Kota saat itu AKBP Indra Jafar.
Menyebut polisi telah menetapkan 11 orang tersangka pembunuhan dan pemerkosaan Vina dan Eki.
Delapan orang berhasil ditangkap dan tiga orang lainnya DPO.
Setelah kita yakin, ya, kita yakin bahwa ini memang kasus pembunuhan yang dilakukan kepada korban.
Kita melakukan upaya-upaya penangkapan.
Para tersangka dan kita berhasil menangkap 8 orang tersangka.
Awalnya 7. Setelah itu beberapa lama berikutnya tertangkap lagi 1, jadi 8 kita tangkap.
Dari jumlah tersangka 11 orang sementara ini ya.
11 orang yang kita ketahui berdasarkan dari bukti-bukti dan informasi.
Menurut Ketua Harian Kompolnas, Benny Mamoto, tim penyidik Polda Jabar perlu menggali informasi dari tim penyidik awal.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Terlebih ada sejumlah kejanggalan yang disampaikan kuasa hukum korban.
Jadi kami juga mendorong untuk bagaimana tim yang terdahulu pertama kali menangani itu.
Juga perlu digali informasinya, apakah mereka masih aktif atau sudah pensiun.
Itu dikumpulkan kemudian dirunut lagi.
Disampaikan oleh pihak penasihat hukum, sinkron atau tidak.
Tak hanya tudingan kejanggalan dari kuasa hukum keluarga Vina, pengakuan lain datang dari Saka Tatal.
Salah seorang mantan narapidana yang dihukum 8 tahun penjara.
Saka menyebut mendapat perlakuan tak manusiawi saat diproses hukum.
Dan dipaksa mengaku terlibat kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Bahwasanya saya tidak melakukan apa yang dituduhkan.
Saya kepengennya itu normal biasa kayak dulu lagi. Bahwa.
Saka sebenarnya tidak bersalah sama sekali.
Terus juga banyak tekanan juga, Pak, dari oknum-oknum polisi waktu itu.
Di malam kejadian malam Minggu itu juga Saka tidak tahu menahu.
Saka posisi ada di rumah.
Setelah Pegi alias Perong ditangkap, kini tersisa 2-3 DPO lain.
Tak hanya karena momentum film mengenai Vina, tertangkapnya ketiga DPO.
Berpeluang membuka babak baru.
Pengusutan kasus Vina dan Eki.
Tertangkapnya salah satu DPO kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat.
Menjadi babak baru untuk mengusut lebih lanjut kasus ini.
Dan menjawab berbagai rumor yang berkembang di masyarakat.
Mengenai mengapa 8 tersangka dipidana.
Sedangkan 3 lainnya DPO.
Lalu apa jerat pidana yang bisa disangkakan polisi terhadap satu DPO?
Dan dua DPO lain yang masih diburu.
Bagaimana polisi mencari novum?
Sementara 8 orang sudah diadili dan menjalani hukumannya.
Sudah ada penasihat ahli Kapolri Arianto Sutadi.
Dan pakar hukum pidana Hibnu Nugroho.
Selamat sore Pak Arianto dan selamat sore Prof Hipnu.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Kompas Petang.
Baik, saya ke Prof. Hipnu terlebih dahulu.
Setidaknya yang bisa digarap atau dilakukan polisi terhadap satu DPO yang tertangkap ini?
Kalau dilihat dari Undang-Undang Hukum Pidana.
Ya, ini merupakan hutang dari penyidik Cirebon ketika itu.
Karena sudah menentukan pada waktu itu kan 11.
8 sudah terpidana, 3 yang belum.
Nah, oleh karena itu, tiga ini harus diproses lagi dari awal.
Dengan bukti bukti yang dahulu, dengan keterangan keterangan para tersangka.
Dengan bukti bukti yang ditemukan dalam pemeriksaan TKP.
Di mana lokus dan tempus deliktinya ditemukan.
Yang kedua, untuk 8 yang tersangka, ini kan semuanya kan juga tanda petik mengingkar.
Dalam konteks hukum ada namanya asas non incrimination.
Bahwa keterangan untuk terdakwa sendiri.
Tetapi seandainya para terdakwa yang sekarang dipidana ini mempunyai bukti baru.
Itu suatu kesempatan untuk mendirikan PK.
Bukti yang diketemukan pada waktu persidangan tidak ditemukan di persidangan.
Jadi bukti bukti yang ditemukan ketika waktu sidang itu tidak ada.
Nah, di sinilah ada dua dimensi hukum, Mbak.
Dimensi yang terpidana adalah melanjutkan dengan mengajukan upaya upaya hukum lain, termasuk PK.
Dimensi yang kedua adalah terhadap tersangka yang sekarang ketemu.
Dilakukan suatu pemeriksaan seperti pemeriksaan pemeriksaan ketika 8 tahun yang lalu.
Karena subjek hukum kan bertanggung jawab atas perbuatannya.
Oke, tapi Prof, setelah 8 tahun ini Novum sendiri masih terbuka tidak untuk kembali melihat kasus ini secara komprehensif? Gitu, Mbak.
Ya, masih terbuka, Mbak.
Karena kalau kita melihat suatu kasus ini kan 11 ya.
11 itu kalau kita lihat perkembangan di media, ada yang mengaku, ada yang tidak.
Tapi itu bagian sistem, Mbak. Masalah terbukanya itu karena bukti yang baru.
Ini yang harus dipahami. Kadang kadang kalau kita lihat praktek itu bukti buktian gitu loh, Pak.
Sehingga bukti baru itu bukti yang betul-betul ketika yang bersangkutan di antara 8 itu tidak menemukan.
Ada bukti yang sekarang ditemukan, itu yang bukti baru.
Sebetulnya nggak sulit sekali menemukan bukti baru.
Sehingga kalau kita kualifikasi, identifikasi Mbak, permohonan novum itu hampir 80% ditolak.
Karena memang sulitnya menemukan bukti baru.
Artinya pembuktian di persidangan pada waktu sidang pertama dilakukan, saya kira sudah betul-betul baik.
Hanya tiga orang ini kenapa tidak segera dilakukan suatu penangkapan.
Oke, baik, saya bergeser ke Pak Arianto dulu.
Pak Arianto, kalau Anda melihat kasus ini 8 tahun berselang seakan ada jalan buntu untuk menemukan 3 DPO.
Tapi ketika menjadi sorotan publik, ketika ramai di media sosial, kurang dari satu bulan, satu DPO berhasil terungkap.
Kalau bagi saya ini ya bukan suatu hal yang aneh ya.
Bagi saya ini kasus-kasus ini kasus biasa saja.
Cuman pada waktu penanganan yang pertama kali dulu itu memang terjadi kekeliruan.
Karena kan dulu kan pertama kali kan diumumkan sebagai kecelakaan tunggal.
Orang meninggal langsung dengan gampangnya dikatakan kecelakaan tunggal.
Gitu. Itu nggak boleh polisi kayak gitu itu.
Makanya penyidikan itu yang keliru itu dulu sudah dikoreksi dengan.
Polres kemudian mengumumkan dengan sigap salah yang dari Polsek nangani.
Kemudian dia mengumumkan 11 tersangka.
Karena yang namanya polisi itu kalau ada suatu kasus pembunuhan maka dia harus sigap mencari siapa tersangkanya gitu.
Nah, itu kebetulan dapat dia 11 gitu. Wah, semangat sekali kan tuh.
Tapi saya tidak tahu bagaimana prosesnya.
Kemudian katanya ini dilimpahkan ke Polda kan.
Kemudian kenyataannya berubah itu konstruksinya itu.
Karena yang dimasukkan di dalam tuntutan di pidana itu yang tiga itu tadi tidak termasuk.
Oke, tapi apa biasanya yang menjadi penyebab ketika saat itu Kapolres saat itu menyebut ada 11 pelaku, 3 di antaranya DPO.
Membutuhkan waktu 8 tahun untuk memburu DPO ini?
Pertama kali kan ditangani Polres nih, 11 sudah ketemu. Aha.
Dan itu tugas Polres sudah tuntas dengan sampai dipidanakannya orang itu.
Dan kemudian dihukum, menurut saya ya dari kacamata saya Polres waktu itu sudah tuntas itu.
Lalu 3 DPO ini tanggung jawab siapa sejatinya?
Itulah yang sampai sekarang tidak jelas begini. Kenapa kemudian, ini yang saya dengar ya.
Kemudian ketika dilimpahkan ke Polda, itu DPO itu tidak dimasukkan dalam DPO lagi gitu, Bu.
Nah, makanya ini dengan ini ya, sekarang Polda menangani apa itu? Menangani bahwa DPO tiga orang langsung jadi DPO dan cari dapat itu.
Saya masih belum tahu ini, apakah Polres mencari baru ini. Kalau menangkap itu kan pasti bagian daripada penyidikan.
Artinya apakah ada dugaan memang perubahan berkas terjadi antara di Polres ke Polda?
Ketika menyerahkan berkas-berkas sebelum P21?
Ini yang menurut saya harusnya Polda itu menjelaskan nanti dulu.
Kenapa kok dulu dari 11 kemudian kok cuma hanya tinggal 8 yang diadili?
Yang tiga itu kok kemudian tidak dijadikan DPO atau kemudian tidak dikejar dan sebagainya.
Nah, sekarang polisi ini bagian daripada pelayanan ya. Orang menuntut keadilan.
Ya otomatis nih sekarang dengan gegap gempita cepat langsung DPO walaupun nggak ada fotonya dan sebagainya.
Kenapa selama ini DPO tidak digambarkan seperti apa figurnya, bahkan ciri-cirinya pun tidak detail.
Lalu seperti apa konsekuensi pengusutan ketika polisi kembali memeriksa ulang, periksaan ulang?
Usut ulang pembunuhan Vina dan Eki usai satu orang DPO berhasil ditangkap.
Prof Ibnu, kalau dari kacamata perspektif Anda, apa yang janggal di sini?
Ketika saat itu hanya 8 orang yang menjalani pemeriksaan dan berkasnya masuk.
Di sini dalam ilmu hukum itu ada istilahnya pra penuntutan.
Pra penuntutan itu ruang koordinasi antara penyidik dan penuntut umum.
Sehingga kalau kita lihat dalam mahasiswa itu berkas limpahan tahap 1 dan tahap 2.
Ketika tahap 2 itu adalah penyerahan barang bukti dan barang barang bukti yang lain.
Kan gitu, berkas dan barang bukti.
Oleh karena itu, kalau kejaksaan hanya menerima 8, ya betul.
Pertanyaannya, kenapa dari Polres 11 diserahkan hanya 8?
Inilah suatu permasalahan menurut saya urgensinya.
Di Polda ada missing link. Kenapa hanya 8?
Karena nggak mungkin jaksa menerima 11.
Jaksa pasti hanya menerima 8 yang diserahkan barang bukti dan alat bukti yang lain.
Nah, pertanyaan sekarang kita sudah mengarah ini.
Pada waktu penyerahan barang bukti pada penuntut umum.
Karena penuntut umum nggak mungkin menyerahkan 8 suruh menyerah proses.
Bagaimanapun dalam suatu prapenuntutan itu ada suatu sikap, suatu hal untuk mempersiapkan di persidangan.
Sehingga yang jelas kalau 8 itu dituntut di persidangan, berarti Polda hanya menyerahkan 8.
Oke, jadi kalau Anda boleh membaca atau boleh melihat, missing linknya berarti ada di?
Polda Jawa Barat ketika itu ada pelimpahan.
Oke, ada di Polda Jawa Barat. Saya ke Pak Arianto.
Pak Rianto, kalau saat ini sudah ada satu DPO yang ditangkap, setidaknya masih ada dua yang sedang diburu.
Terpidana yang sudah bebas juga mengaku bahwa ia merupakan korban salah tangkap. Pengakuannya seperti itu.
Lalu ketika terjadi pemeriksaan ulang ini, apakah ini akan mengubah dari 8 orang yang sudah menjalani masa hukumannya?
Itu yang 8 ya, sudah dihukum itu polisi itu sudah bukan urusan polisi lagi itu, Bu.
Tetapi kalau ada komplain bahwa dia itu disiksa, di itu silahkan laporan itu.
Ya baru itu untuk polisi yang disiksa itu dan sebagainya.
Dan itu ranahnya ranah propam gitu.
Tapi kalau dia itu lapor kepada polisi, bikin LP bahwa saya dianiaya polisi, bisa bisa juga diperiksa sebagai kasus apa, penyiksaan biasa yang dilakukan oleh apa.
Nah, yang kedua ini tadi yang tiga orang DPO itu tadi, itu ya penyidikan baru menurut hemat saya. Kalau
Karena dulu kan nggak pernah disidangkan ya.
Kecuali kalau dulu disidangkan kajian jadi ne bis in idem ya gitu jadikan.
Makanya yang saya pertanyakan adalah ini DPO Polda Jabar kemarin itu menebarkan DPO itu apakah pakai LP baru?
Harus ada LP dan kemudian ada sprindik dan kemudian ada.
Karena itu udah langkah-langkah apa represif yang harus apa dilindungi pakai surat perintah penyidikan gitu.
Mudah saja bagi saya, teruskan aja penangkapan, cari saksi-saksi bahwa dia dituduh terlibat dalam suatu pembunuhan itu.
Kemudian serahkan kepada jaksa, kalau jaksa menganggap cukup bukti ya disidangkan.
Kalau kemudian dikumpulkan, disampaikan ke jaksa, jaksa bilang, wah nggak cukup bukti, ya polisi SP.
Cuman gitu aja prinsipnya apa.
Polisi itu cuma penyidikan, cuma bikin terangnya perkara kok, mengumpulkan bukti-bukti, keterangan saksi dan sebagainya, diramu dalam berkas.
Kemudian serahkan kepada jaksa untuk penuntutan. Kalau memenuhi syarat, go. Kalau enggak, SP.
Tapi jelaskan pada masyarakat, ini loh kendalanya begini, bukan DPO 3 kemudian nggak ditangkap-tangkap 8 bulan kok kemudian ditangkap ya.
Itu karena kurang penjelasan kepada masyarakat, itu masyarakat yang jadi bingung sekarang.
Itu tugas polisi sekarang di media yang serba bebas dan suara ini mestinya memberikan penjelasan kepada rakyat itu bagian yang sama dengan dia melakukan penyidikan yang baik. Gitu.
Baik, saya ke Prof Ibnu. Prof Ibnu, jadi nanti ketika ada pemeriksaan ulang, ketika ada temuan baru, apakah akan mengubah kedelapan terpidana? Apakah akan diadili lagi atau seperti apa?
Ketika seumpamanya akan ada dugaan pasal seumpamanya ruda paksa dan juga unprosedural dari penyidik.
Terhadap 8 yang sudah terpidana, itu tinggal melakukan upaya-upaya hukum lain, misalkan terhadap peninjauan kembali.
Tapi ketika ada suatu pemeriksaan dengan penganiayaan, nah itu tekanan, itu suatu tindak pidana sendiri.
Makanya para tersangka yang merasa ditekan, dianiaya, segera laporkan ke Propam. Ini buktinya, minta visum.
Bicara soal bukti, karena kalau bicara soal hukum kita harus menyerahkan bukti.
Ucapan tidak begitu kuat ketika tanpa pelampiran bukti. Lalu bukti-buktinya akan seperti apa dong?
Karena ini kan sudah 8 tahun berselang, visumnya juga tidak bisa dilakukan ulang.
Ya, itulah kelemahan. Visum apalagi hitungan hari itu sudah berubah.
Itulah kelemahan. Oleh karena itu, Mbak, makanya dimensi yang pertama itu adalah bagaimana dia mendapatkan suatu novum.
Itu harus dikejar dulu karena hampir semua menolak kan.
11 melakukan suatu dugaan pembunuhan perkosaan. Bagaimana peran yang terjadi itu harus juga dilakukan.
Bagaimana bukti forensik? Saya kira kalau bukti-bukti forensik ke depan waktu itu Polres Cirebon sudah oke, Mbak.
Saya kira Polda sudah mumpuni semuanya. Lah itu dibuka kembali.
Nah, itulah yang akan menjadikan bukti kembali ketika melakukan upaya hukum.
Jadi yang 8 ini sudah tidak mungkin diproses kembali.
Kecuali dia bisa melakukan membuktikan ada.
penganiayaan ketika pada waktu pemeriksaan itu.
Itu yang menjadikan problem dalam suatu pembuktian.
Memang Mbak, ini kan kalau pemeriksaan ketika itu misalkan maaf di Polres apakah ada CCTV? CCTV sudah hilang.
Apakah ada didampingi penasihat hukum? Bagaimana kondisi penasihat hukum itu?
Ini agak sulit. Makanya dalam kasus-kasus yang mengembang kaitannya dengan tanda petik apa namanya itu kekerasan dalam pemeriksaan.
Itu kan sebetulnya kalau dalam teori hukum bukan lagi due process of law.
Tapi due process presumption in bukan presumption of guilt, salah, ini yang keliru.
Keliru. Itulah yang saya kira menjadi bukti yang agak sulit ketika melakukan pelaporan baru terhadap tindak pidana penganiayaan di persidangan.
Baik, kita akan nantikan seperti apa kinerja dari Polri untuk mengungkap secara menyeluruh kasus pembunuhan Vina dan Eki yang terjadi 2016 lalu.
Terima kasih pakar hukum pidana Prof. Hibnu Nugroho dan juga Pak Arianto Sutadi, penasihat ahli Kapolri.
Sudah memberikan perspektif di Kompas Petang sore hari ini. Selamat sore.